Katanya bilangnya cuma bilang mau kerja.
Tahu-tahu gak kawin lagi.
Udah gitu kebakaran ya, saya dari dulu pengen ngebetulin rumah.
Fajar menyapa di puncak Darajat Garut.
Udara masih dingin.
Tapi itu sama sekali tak menghalangi langkah Ma'oo.
Bersama putrinya Jenab, kami memulai perjalanan memetik daun kol muda.
Yang di daerah ini disebut kiciwis.
Yang diambil yang kayak apa, Mak?
Iya, nanti kalau ada.
Ini lagi nggak banyak ya, Mak?
Iya, belum ini belum ada ini saya coba sedikit nih, ada sedikit.
Oh, karena ini kebunnya habis panen, jadi yang diambil emak.
Yang tunasnya yang baru. Iya, baru ini.
Maoom dan Jenab hanya mengambil sisa panen orang.
Mereka harus sabar menunggu 2 sampai 3 hari setelah panen di kebun-kebun ini selesai.
jika terlambat kiciwis akan menunggu
Jika terlambat, kiciwis terlalu besar untuk mereka panen.
Atau seperti di kebun ini, kami datang terlalu cepat sehingga tidak ada kiciwis yang siap dipetik.
Ya. Gimana, Mak? Banyak apa enggak di sebelah sana?
Nggak ada pupuk.
Sana aja lah.
Kita pindah kebun.
Pindah aja lah.
Pindah lagi jauh lagi nggak?
Jalan berapa lama kira-kira?
Ya mudah-mudahan lah.
Perjalanan kami tak kunjung sampai di tujuan.
Semakin lama, jalan semakin terjal dan licin akibat diguyur hujan lebat semalam.
Nyangkut, saudara-saudara.
Mak sama Jenap, kebun ini udah banyak yang ngambil ya kiciwisnya ya.
Tapi lumayan dapat.
Karena kalau sekeranjang gini dijualnya 1.500 katanya lakunya kalau dijual ke orang.
Ini lumayan buat tambahannya emak.
tapi ya tetep aja
ya tapi ya
ya tapi ya
ya tapi ya
ya tapi ya
Meskipun gitu, kalau kita cuma dapat sekeranjang dihargain 1.500, bener-bener nggak sebanding sama perjalanannya ke sini.
Sama seperti sulitnya jalan mencari keciwis, jalan hidup Ma'oom juga tak kalah terjal.
Jenab sebenarnya adalah anak keduanya.
Anak pertamanya diasuh orang lain sejak bayi.
Karena Maoom tak punya biaya untuk menghidupi.
Sampai hari ini, Maoom tak pernah tahu nasib anak pertamanya.
Sementara suaminya kabur ketika Ma'oom tengah mengandung Jenab.
Iya, kalau lagi banyak. Ini lagi di kandung berapa bulan? 3 bulan.
Sampai sekarang nggak diitain sama suami saya sendiri. Dia minggat nggak bilang.

Nggak.
Teh.
Cuma bilang mau kerja.
Tahu-tahu gak kawin lagi.
Ya di situ aja.
Pekerjaan belum selesai.
Keciwis yang kami kumpulkan harus dijual.
Para tetangga mau membeli dengan harga yang lebih baik.
Kali ini Rp2.000 per keranjang.
kami sudah selesai
Istirahat dulu.
Pulang aja ya.
Pulang aja, udah nggak ada yang beli lagi ya? Iya.
Ini masih lumayan ya? Iya.
Nanti buat makan aja lah.
Saya dari dulu pengen ngebetulin rumah.
Saya teh ah udah aja antepin.
Udah gitu kebakaran.
Ya ada yang ngebetulin.
Ya, sama Bantuannya.
Wow. Dibuka ya, Mak?
Pekerjaan baru menanti.
Pagi ini, Maoom beruntung.
Ada tugas ngagobet atau mengupas kentang di rumah tetangga.
Paling tidak hari ini kami tak perlu lagi berjalan.
Jauh mendaki bukit demi mencari kiciwis yang hasilnya tak seberapa.
Tapi lagi-lagi perkiraan saya salah.
Pekerjaan mengupas kentang membutuhkan kesabaran, ketelitian, dan tenaga ekstra.
Baru 10 menit saya duduk dan mengupas kentang, jari-jari tangan dan punggung sudah terasa kram.
Mak, susah banget, Mak. Udah dari tadi gini nggak bisa, Mak. Sini.
Udah pegal ya. Pegal nih.
Tapi bayangin kalau dari pagi sampai sore ngupas begini, jari pasti pegel semua ini.
Iya, udah kaku begini.
Jadi pekerjaan yang kelihatannya cuma duduk aja.
Iya, kayak enak ya duduk.
Kelihatannya enak ya, Mak. Padahal susah juga ya, Mak.
Udah gitu upahnya berapa, Mak?
Kalau yang ini nggak tahu nih. Kalau yang ini 1.000 nih.
1000 apa? Per apa?
Setiap kilonya cuma 1.000.
Iya, kalau ini dapat 100.
Oh, semakin besar semakin murah.
Kok gemeteran ya?
Kirain ngupas tuh udah selesai, Mak.
Itu upahnya udah sama motong ini, Mbak?
Sudah lebih dari 5 jam kami mengupas dan memotong kentang.
Hanya 7 kg yang berhasil dikumpulkan.
Itu artinya Rp7.000 saja upah Ma'oom dan Jenab hari ini.
Eh, mau ke mana? Mau mandi. Mandi? Ya.
sepertinya b altina
tank beratur untuk ini

Jadinya gimana? Terus Jenab posisi lagi mandi ada yang ngintipin.

Boleh satu kamu tadi.
Dimarahin aja, wah gitu pergi gitu ya. Ya ampun, sampai diintipin orang juga, kasihan. Sebelah juga sama ya. Rumahnya dibangunin desa juga. Yang sebelah. Iya. Dibangunin desa juga. Iya.
Ya, rumah tempat Maoom dan Jenab berteduh tak mempunyai kamar mandi.
Keluarga kecil itu tinggal di kampung.
Curug Bedil, Desa Mekarjaya, Kecamatan Sukaresmi, Kabupaten Garut.
Rumah mereka sangat sederhana.
Ukurannya hanya 3 x 4 meter.
Rumah bantuan dari desa ini sempat terbakar 4 tahun lalu.
Dan dibangun ulang secara bergotong royong oleh warga.
Saya dari dulu pengen ngebetulin rumah tapi nggak bisa-bisa.
Saya teh ah udah aja antepin kata saya.
Teh.
ya ada yang ngebetulin
Udah gitu kebakaran.
Ya ada yang ngebetulin.
Sama ya, tetangga ya.
Uang itu hasil jual kiciwis, hasil ngagobet itu buat makan aja.
Iya, cukup buat makan juga udah beruntung itu.
Hari itu setiap hari saya kerja, kenapa nggak ada lebihnya?
Dapatnya cuma sedikit-sedikit.
Terus saya pengen lagi nih punya kompor.
Udah hampir 3 tahun saya nggak lunas-lunas nih.
Kompor tuh belum lunas.
Iya, belum lunas.
Cuma berapa lagi lah.
Kalau misalnya nggak ada sama sekali gitu.
Mak pernah nggak, Mak, nggak makan sama sekali seharian? Pernah.
Imut kayak gitu.
Makan.
Apa pun yang mereka peroleh setiap hari.
Oom dan Jenab senantiasa bersyukur.
Mereka tahu bisa makan hari ini adalah sebuah anugerah untuk bisa melanjutkan hidup.
Sesederhana apa pun makanan itu.
Seperti hari itu mereka makan dengan lauk sisa kiciwis yang belum laku terjual.
Makannya 3 kali sehari nggak?
Enggak. Kayak
Takutnya ada buat besok gitu kalau makan.
Sekali aja kadang-kadang.
Lagi nggak ada kerjaan.
Kapan terakhir kali makan tiga kali?
Udah lama nggak makan tiga kali.
Kalau misalnya nggak ada sama sekali gitu, Mak, pernah nggak Mak nggak makan sama sekali seharian?
Sering kayak gitu.
Sama halnya dengan tidur.
Di atas kasur sederhana inilah.
Maoom dan Jenab beristirahat.
Pada malam hari.
Kalau tidur pakai kasur ini, Mak.
Ini kasur udah lama, Mak?
Ini masih kecil ini nih.
Dari Jenab kecil.
Belum pernah ganti, Mak? Belum. Wis mau.
Dari mana buat beli kasur, buat makan juga susah.
Terus pakai ini selimut. Iya.
Selimutnya udah pada sobek.
Waktu kebakar.
Waktu kebakar itu ya, Mak? 4 tahun lalu tuh berarti.
Tapi tetap aja dipakai ya, Mama.
Habis nggak ada lagi ya ini seadanya aja.
Meskipun ada kasurnya, tetap.
Karena kasurnya nggak rata sudah.
Tengahnya sudah cekung gitu ya.
Iya, udah pernah itu.
Jadi apa ini kalau sekarang saya tidur sih.
Yang dirasa bagian punggung sampai paha belakang itu cekung.
Jadi kita tidur kepalanya di atas, punggungnya turun ke bawah, kakinya naik lagi gitu. Iya.
Ini sudah pasti jauh dari kata nyaman ya. Melihat perjuangan Maoom dan
Sama Jenab itu nggak pernah diganti.
Tahun gitu. Jadi kita tim Berbuat Baik mau beliin kasur, tapi kita pilih yang ukurannya.
Kira-kira sama lah sama yang kemarin gitu ya. Ini 120 kali 200 gitu ya Teh. Jadi biar cukup di rumah.
Tapi yang kualitasnya cukup baik gitu. Jadi biar awet sampai lama gitu untuk Mak Oom dan Jenab. Oke.
Kalau gitu mungkin kita ambil yang ini aja ya, Teh. Oke. Emak. Halo. Saya punya kejutan. Terima kasih. Katanya kemarin.
Kita pas tidur bareng katanya kasurnya udah dari Jenab.
Kecil ya, belum pernah ganti. Terus udah kaku ya, nggak enak ya, nggak empuk lagi. Iya, terima kasih, Neng. Jadi ini buat.
Mak sama Jenap ya, biar tidurnya lebih enak ya. Iya. Nih, guling gitu biar enak. Gitu ya Jenap. Seneng ya?
Ini nggak, Mak? Ini ibu ini orangnya. Nah, ini. Ibu ini orangnya. Iya. Teteh ini. Belum lunas ya.
Maaf belum lunas, Mak.
Ini ada sedikit.
Utang, jadi kompornya.
Udah lunas ya, Mak.
Ke teteh ini. Iya. Ini dikasih.
Teteh. Udah lunas ya?
Udah nggak usah kepikiran lagi ya.
Terima kasih amat, Neng.
Tapi dari tatapan matanya.
Saya dapat menangkap.
Memiliki kasur baru terwujud.
Beratnya beban hidup membuat Ma'oom tak berani bermimpi terlalu muluk.
Ia hanya berharap mempunyai pekerjaan yang lebih baik.
Agar bisa memiliki tempat tinggal yang layak dan nyaman.